Data dari Satgas COVID-19 Jawa Timur per 27 Oktober 2020.
Menunjukkan sekitar 1.359 kasus aktif COVID-19 terjadi di Jawa Timur.
Ada penambahan 300 hingga 400 kasus perharinya.
Tren kenaikan memang terlihat sejak awal Oktober.
Meski begitu, baik pemerintah Provinsi Jawa Timur maupun epidemiolog
Belum bisa menyimpulkan apakah tren kenaikan jumlah kasus ini.
Terjadi karena adanya subvarian XBB, subvarian terbaru Omikron.
Adapun Satgas COVID-19 Jawa Timur membenarkan adanya temuan subvarian XBB di Jawa Timur.
Temuan baru ini terkonfirmasi pada 12 Oktober lalu.
Usianya masih muda, wanita 29 tahun, tapi alhamdulillah gejalanya itu ringan.
Batuk-batuk sama pilek dan panas saja.
Dan sekarang pasien yang terkena varian XBB ini sekarang sudah dinyatakan sembuh.
Seperti itu. Tapi tetap kita terus melakukan monitoring.
karena ini adalah varian yang terkena xbb
Kita tidak mau terjadi sama seperti yang di negara luar ya.
Karena di Singapura itu kan salah satu varian yang menjadi dominan adalah varian XBB ini.
Epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo menyebut,
Apa pun varian ataupun subvariannya, penekanan penyebaran kasus COVID-19.
Terutama melalui penerapan protokol kesehatan dan capaian vaksinasi yang tinggi.
Sementara itu, Satgas COVID-19 Jawa Timur menyatakan
Stok vaksin di Jawa Timur saat ini hanya cukup hingga awal November.
Dan memang ada provinsi-provinsi yang lambat laju vaksinasinya.
Sehingga stoknya berlebihan dan itu yang dikhawatirkan akan expired kan. Nah,
Itu yang diredistribusi.
Jadi seperti beberapa daerah ya, ada Gorontalo, ada apa provinsi-provinsi lain.
Itu sampai ada yang stok vaksinnya sampai 1.000 hari.
1000 hari itu hampir 3 tahun.
Dan itu kan itu diredistribusi, jangan dibiarin. Hingga 27 Oktober 2022, capaian vaksinasi di Jawa Timur mencapai 86% untuk dosis pertama, 73% untuk dosis kedua, dan 23% untuk dosis